Kapal tanker pengangkut minyak mentah JAG Lila Mumbai terbakar di galangan kapal PT Waruna Nusa Sentana di kawasan Pelabuhan Belawan, Medan, Sumatera Utara.
Hingga pukul 12 Senin siang, petugas pemadam kebakaran masih terus memadamkan api yang masih menyala disertai asap tebal.
Satu unit kapal pengangkut minyak mentah JAG Lela terbakar di dermaga galangan kapal PT Waruna Nusa Sentana di Jalan Pelabuhan Raya.
Kecamatan Medan Belawan, Kota Medan, Sumatera Utara, Senin pagi.
Saksi mata menerangkan kebakaran terjadi sekitar pukul 8.
Disusul suara ledakan yang keras berkali-kali membuat para pekerja dan warga sekitar berlarian menjauh dari lokasi kejadian.
Kapolres Pelabuhan Belawan mengatakan pihaknya telah mengamankan lokasi kejadian.
Kebakaran telah menyebabkan 3 pekerja mengalami luka-luka dan dievakuasi ke rumah sakit.
Polisi masih menunggu padamnya api guna penyelidikan penyebab kebakaran kapal.
Yang sudah beberapa minggu menjalani perbaikan di galangan kapal.
Waruna Nusa Sentana.
Produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman berada di kawasan Pelabuhan Belawan, Medan, Sumatera Utara.
Agus, selamat siang.
Bagaimana penanganan kebakaran kapal tanker ini?
Apakah api, saya lihat api sampai saat ini belum berhasil dipadamkan ya, Agus?
Ya, Eva, saat ini sejatinya proses
Pendinginan sedang berlangsung dari darat dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran Kota Medan.
Kemudian dibantu oleh otorita kemaritiman.
Ada Syahbandar, kemudian ada pelabuhan Kementerian Perhubungan.
Kemudian berbagai pihak termasuk polisi Polres Pelabuhan Belawan dan Direktorat Polisi Air.
Kemudian dari bagian laut juga dilakukan pemadaman oleh kapal menyiram dari pelabuhan sendiri.
Kapal milik pemadam kebakaran yang dimiliki oleh Pelindo.
Namun dalam proses pendinginan ini,
Tadi 1 menit yang lalu juga masih muncul api di bagian buritan kapal Jak Lila ini.
Yaitu kapal yang saat ini sedang dilakukan docking.
Yaitu perawatan dan perbaikan di dermaga galangan kapal milik PT Waruna Nusa Sentana ini.
Kapal ini sudah berada di sini beberapa minggu.
Kemudian dilakukan perbaikan.
Sejatinya kapal ini.
Jika dalam keadaan normal.
Sebagai kapal tanker.
Pembawa minyak mentah ke berbagai negara.
Saat ini sedang dilakukan perawatan dan perbaikan.
Namun polisi belum dapat menyimpulkan dan dari hasil pemeriksaan yang mereka lakukan sementara ini.
Apa sebenarnya penyebab kebakaran.
Kemungkinan memang para pekerja yang sedang melakukan perbaikan.
Tadi pagi dikejutkan oleh munculnya api pada pukul 8.30.
Kemudian disusul oleh berkali-kali ledakan.
Sehingga membuat para pekerja panik dan berhamburan.
Kepolisian sendiri saat ini menyebut.
Baru ada 3 orang yang dirawat di rumah sakit pelabuhan.
Namun memang kita para jurnalis melihat mobil beberapa kali keluar dan masuk.
Sehingga diperkirakan lebih dari 3.
Namun data sementara yang dihimpun polisi.
Baru ada 3 korban luka, yaitu para pekerja.
Dari lokasi kejadian.
Karena masih berlangsung proses aktivitas kerja.
Maka di galangan kapal, di kapal Jack Lila ini sendiri saat kejadian.
Banyak sekali pekerja yang beraktivitas.
Kemudian proses evakuasi juga melalui sebuah tali tangga yang berada di bagian buritan untuk turun ke bawah.
Mereka harus bergantian sehingga kita akan masih menunggu sebenarnya berapa korban yang terjadi.
Yang diakibatkan oleh peristiwa ini.
Saat ini terus dilakukan pendinginan.
Mudah-mudahan api sudah mulai.
Kemudian asap juga perlahan lahan mulai berkurang.
Pukul 12 tadi memang masih terlihat asap hitam yang tebal membumbung.
Saat ini asap sudah mulai menipis.
Kemudian tetap saja dilakukan pendinginan.
Karena dikhawatirkan masih ada bahagian-bahagian yang mudah terbakar di dalam kapal.
Baiklah, Agus Supratman melaporkan langsung dari Pelabuhan Belawan, Medan, Sumatera Utara.